Dalam HUT TNI tahun ini yang berlangsung di Dermaga Indah Kiat Cilegon, Banten,
Presiden Jokowi mengingatkan kembali jati diri TNI untuk setia terhadap pemerintah.
Presiden Jokowi juga menegaskan politik tentara adalah politik negara.
Yang mengutamakan kepentingan rakyat serta terus membenahi tubuh TNI dari kasus korupsi.
Sejumlah kasus korupsi menerpa tubuh TNI.
Salah satunya adalah dugaan korupsi pengadaan helikopter militer Agusta Westland.
Dari total anggaran 738 miliar rupiah yang masuk dalam APBN 2016,
Korupsi ini diperkirakan merugikan negara 220 miliar rupiah.
Dalam kasus ini, Polisi Militer Tentara Nasional Indonesia menetapkan 4 tersangka dari internal TNI.
Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo menegaskan bahwa kasus ini membahayakan prajurit.
Membeli alat utama sistem senjata dari hasil korupsi.
Pasti tidak maksimal dan melemahkan NKRI.
Seringnya tampil di media, serta dianggap genit dalam berpolitik.
Membuat sejumlah kalangan menilai Jenderal Gatot tengah membangun pencitraan jelang Pilpres 2019.
Tentunya Presiden berkewajiban menyampaikan ini secara tegas kepada seluruh jajaran TNI.
Karena memang di dalam garisnya TNI tidak boleh berpolitik praktis.
Ada pun hal-hal yang menyangkut tentang
Hal itu tentunya itu hanyalah sebagai dampak.
Tapi yang jelas memang merupakan suatu tugas ataupun suatu hal yang harus disampaikan Presiden.
Bahwa TNI tidak boleh berpolitik praktis.
Namun, Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo telah membantah melakukan manuver politik.
Tudingan ini muncul setelah ia menyebut pembelian 5.000 senjata oleh instansi non-militer.
Jenderal Gatot Nurmantyo pun dituding mengakibatkan kegaduhan dalam jajaran pemerintahan Joko Widodo.
Benar itu omongan saya, itu kata-kata saya benar.
Tapi saya tidak pernah press release.
Maka saya tidak perlu menanggapi itu.
Berarti infonya benar apa nggak sih, Pak?
Ya? Saya tidak menanggapi itu.
Kalau saya press release, Anda tanya kepada saya, saya jawab.
Tapi karena saya bukan press release, tidak perlu saya jawab.
Tanya sama Pak Wiranto.
Untuk menghindari kegaduhan kian memanas,
Presiden pun memanggil sejumlah jajarannya untuk mengklarifikasi adanya pembelian senjata oleh instansi non-militer.
Dalam sidang Kabinet Paripurna bersama jajaran menteri dan kepala lembaga,
Presiden kembali menyatakan posisinya sebagai panglima tertinggi dari institusi TNI.
Kepala negara mengingatkan para pembantunya agar tidak membuat kegaduhan di masyarakat jelang tahun politik 2018 mendatang.
Yang keempat yang berkaitan dengan politik.
Oleh sebab itu, jangan bertindak dan bertutur kata yang membuat masyarakat khawatir dan bingung.
Permasalahan antar lembaga, antar kementerian, selesaikan secara kondusif.
Bahas di tingkat Menko.
tingkat menko belum selesai
Serikat, Bapak Wapres.
Masih belum selesai bisa ke saya.
Perlu saya ingatkan bahwa tahun 2018 sudah masuk ke tahun politik.
Ada pilkada, ada tahapan pileg, ada tahapan pilpres sudah masuk.
Sebab itu sekali lagi jangan melakukan hal-hal yang menimbulkan.
Kegaduhan, menimbulkan kontroversi.
Kita bekerja saja.
Dalam HUT ke-72 TNI yang berlangsung di Dermaga Indah Kiat, Cilegon, Banten,
Presiden kembali tegaskan untuk terus melakukan komunikasi antar lembaga.
Dan kembali membangun jati diri TNI dengan menjaga loyalitas kepada pemerintahan yang sah.
Saya ingat pesan Jenderal Besar Sudirman tentang jati diri TNI.
Yang saya yakin sangat dan bahkan semakin relevan untuk masa kini dan masa
Yang akan datang.
Bahwa politik tentara adalah politik negara.
Politik TNI adalah politik negara.
Dan loyalitas tentara hanyalah loyalitas untuk kepentingan bangsa dan negara.
Politik dan loyalitas kepada bangsa dan negara itu berarti.
Kesetiaan memperjuangkan kepentingan rakyat.
Kesetiaan menjaga keutuhan wilayah dan persatuan negara kesatuan Republik Indonesia.
Dan kesetiaan kepada pemerintah yang sah.
TNI merupakan benteng bangsa Indonesia.
Lembaga ini harus membasmi korupsi di tubuhnya serta bekerjasama dengan antar lembaga.
Untuk menjaga stabilitas politik, ekonomi, dan program pembangunan negara.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Tentara Nasional Indonesia hari ini merayakan ulang tahun yang ke-70.
Selama ini pula keberadaan TNI di negeri ini sudah menorehkan berbagai sejarah.
Dan dalam pidatonya hari ini tentu saja ini yang paling menarik.
Presiden Jokowi juga mengatakan pentingnya agar TNI tidak berpolitik praktis.
Dan seolah-olah saling menyaut karena juga ada jawaban dari Panglima TNI.
Malam hari ini kita akan membahas garis besarnya adalah soal hari ulang tahun TNI hari ini.
Tapi juga tentu saja kita menitik beratkan pada hal-hal yang tersirat dalam pidato Presiden Jokowi.
Dan juga Panglima TNI.
Sudah ada di studio bersama kami pada malam hari ini.
Samping saya adalah Mas Effendi Simbolon, anggota Komisi 1 DPR.
Terima kasih Bang sudah datang ke sini.
Dan juga ada Mbak Kony Rahakundini Bakri, analis pertahanan dan militer Ayodas.
Mbak, terima kasih sudah datang ke sini. Terima kasih Mbak Kony.
Saya ke Bang Effendi dulu.
Presiden Jokowi biasanya penuh kode ya, Mbak Kony ya.
Bang Effendi, penuh kode. Tapi hari ini tidak ada kode lagi.
Jangan berpolitik, harus setia kepada negara, harus setia kepada pemerintah yang sah.
Loyalitas negara itu kesetiaan kepada pemerintah yang sah.
Nah, itu dia menarik sekali. Kalau menurut Anda ada pesan apa ini dan untuk siapa?
Ya, pertama kita lagi-lagi mengucapkan dirgahayu dulu ya ke TNI ya.
Yang kedua memang intonasi dari speech dari Pak Presiden itu memang agak ini ya, lebih berbeda.
Berbeda lah. Biasanya kan datang.
Tidak marah, tidak marah. Tapi tone-nya penekanannya lebih mempertegas gitu ya.
Jadi berpolitik praktis maksudnya, bukan berpolitik ansi ya.
Tapi berpolitik praktis yang biasa itu kalau orang awam menganggap politik yang dilakukan oleh para partai politik lah kira-kira gitu.
Tapi saya kira tidak ada yang baru ya.
Sebenarnya dari apa yang disampaikan oleh Presiden.
Karena memang sejatinya TNI juga tidak berpolitik praktis.
Ya, jadi tidak ada yang sebenarnya kita melihat ada katakanlah yang news yang baru begitu.
Saya malah jujur melihat ya ini menekankan kembali ini hal yang biasa dari seorang presiden gitu.
Artinya bahwa ini bentuk peringatan?
Enggak juga ya. Enggak.
Atau lebih serem yang 2-3 hari yang lalu kan ada tuh 2-3 hari yang lalu bilang jangan bikin gaduh, jangan bikin pernyataan di luar gitu-gitu.
Ya, kebetulan kami kan dari DPR kan lebih komprehensif ya melihatnya, tidak hanya melulu masalah.
Saya ikutin dari detik awal sampai akhir itu.
Memang fokus saya sebenarnya ke ketika beliau menaruh harapan yang begitu besar.
Bahkan akan menjadi garda terdepan di Asia dan sebagainya gitu ya.
Tapi tidak sama, tidak linier dengan dukungannya pemerintah terhadap TNI.
Itu yang lebih menjadi fokus sorotan kami gitu.
Jadi mau mewujudkan TNI yang profesional tapi tidak didukung anggaran yang cukup.
Tidak ada political will gitu.
Oke, lebih ke situ ya.
Lebih ke situ saya.
Tapi kalau soal bahwa menekankan kembali kepada.
Tidak berpolitik praktis.
Patuh kepada pemerintahan yang sah.
Memang sejatinya mestinya begitu gitu ya.
Sejatinya TNI sudah begitu.
Oke, oh sudah begitu.
Kalau Mbak Kony?
TNI nya sejatinya sudah tidak berpolitik praktis.
Tetapi kalau kita melihat dalam sejarah panglima, urutan panglima-panglima kita.
Panglima kita kali ini ya sangat berpolitik praktis lah.
Mohon maaf saya lihatnya demikian lah.
Banyak statementnya, betul.
Yang paling sederhana aja.
Yang kunjungannya ke PKS.
Sebagai Panglima TNI boleh-boleh saja berkunjung PKS.
Tapi mungkin apakah harus pakai baju Panglima TNI? Gitu.
Karena kalau TNI itu begini.
TNI harus dilihat sebagai faktor integrator bangsa ini.
Jadi harus berdiri di atas semua golongan.
Ras, etnis, partai, suku, agama apa pun itu.
Nah, menurut saya gitu.
Datang ke partai politik.
Berkomentar tentang partai politik itu.
Kalau tetap menempatkan TNI sebagai posisi netral.
semua partai politik sekarang menjadi pr panglima tni harus didatangi
Karena apa bedanya kelebihan satu partai ini dengan partai lain gitu.
Nah, terus kalau saya lihat dari pidato presiden.
Kalau saya lihat penekanannya sudah sangat fokus nih.
Beberapa hari ini.
Fokus pada tadi.
Kepatuhan kepada pimpinan.
Fokus kepada kembali kepada Sapta Marga dan Sumpah Prajurit.
Ini kan ada penekanan-penekanan atau jangan bikin gaduh.
Menurut saya itu udah pesan yang dalam ya.
Kita kan kalau perhatikan Presiden Jokowi itu orangnya sangat halus.
Sangat apa ya, Jawani gitu.
Sudah mengatakan demikian.
Sepertinya sih message-nya memang dalam sekali untuk apa yang terjadi beberapa hari terakhir ini.
Nah, tapi terkait tadi yang Pak Simbolon sampaikan.
Tentang apakah komitmen negara untuk mewujudkan apa tadi tentara yang kuat di kawasan.
Saya kira bukan cuma masalah komitmen negara, Pak.
Saya pengen tahu nih, sejak 2014.
Saat negara kita di bawah Presiden Jokowi menyatakan visi kita poros maritim dunia.
Apa yang dilakukan tentara?
Merubah TNI menjadi tentara poros maritim.
Karena itu menurut saya itu sebuah perubahan drastis dari sebuah negara yang inward looking menjadi negara yang outward looking gitu.
Dan saya belum pernah melihat Panglima mengeluarkan roadmap misalnya.
Bahwa TNI ini akan menjadi apa, kapan, ke mana, untuk apa gitu.
Kalau ada itu, baru kita bisa menghitung anggaran.
Nah, sekarang kita mohon maaf Pak Simbol.
ya kan dari dua ribu empat belas ke dua ribu tujuh belas
Apakah polisi punya program, punya apa yang semua dibaca dan buktinya negara approve gitu.
Nah, jadi pertanyaan sekarang saya ke Panglima TNI, mana roadmapnya?
Saya kepengen tahu kapan kita bangun misalnya Green Water Navy.
Sampai mana Green Water Navy kita?
Apakah di 2025 menjelang 2045 ataukah Nawacita yang dua samudra tadi di 2045?
Jadi supaya idenya tuh jelas gitu ya. Kapan Jadi begini.
Presiden kan tugasnya hanya memberikan.
implementasinya ke dalam
Implementasinya ke dalam itu sudah harus dilakukan oleh kementerian.
Dan juga ya khususnya nih tentang TNI mau dibawa ke mana.
Dan kita sebagai integrated armed forces.
Harusnya Panglima sudah membuat sebuah konsep baru.
Doktrin baru malah kalau menurut saya.
Karena tadi kan berubah total dari inward looking menjadi outward looking.
Dan ini yang terbaru nih.
Nanti kita bahas setelah jeda.
Ini yang terbaru.
Saya akan mengutip cnnindonesia.com.
Anda juga sudah mungkin melihat di news sticker kami yang ada di bagian bawah.
Di situ ada judul Jenderal Gatot siap terjun ke dunia politik tanah air.
Saya akan mengutip di sini.
Dikatakan saya masih mikir-mikir, tapi yang jelas setiap bangsa ini memanggil.
Setiap bangsa ini memanggil.
Kapan pun juga.
Itu kan berarti tidak terbatas waktu ya.
Tidak terbatas waktu ya.
Sebagai prajurit saya siap.
Itu jiwa keprajuritan ya yang ada di dalam Jenderal Gatot.
Dan di bawahnya ada satu kalimat.
Meski mengaku siap terjun ke politik, ya.
Gatot mengaku rencana utamanya pasca pensiun adalah menghabiskan waktu bersama keluarga besarnya, khusus dengan cucunya.
Hari ini kita akan bahas.
Saya masih penasaran nih sebenarnya soal ini.
Karena kita sebentar lagi tahun politik gitu loh.
Dan sebenarnya tidak hanya Jenderal Gatot saja yang selama ini mungkin dalam tanda kutip disentil oleh presiden.
Ada beberapa, mungkin ada beberapa yang sudah digadang-gadang oleh partai politik.
Salah satunya mungkin di Sumut ya.
Sudah ada yang secara terang benderang juga daftar gitu ya.
Mendekati salah satu partai politik.
Jadi kita nanti bahas.
Tetap bersama kami.

Kami masih membahas soal HUT TNI ke-72.
Kita memberikan apresiasi yang luar biasa tentunya.
Untuk mereka yang sudah menjaga keamanan negara.
Kesatuan Republik Indonesia.
Tapi tentu saja kita juga bisa mengkritik.
Dengan dua narasumber saya di sini.
Mbak Kony dan juga Bang Effendi Simbolon.
Ini terkait lagi dengan pidato Presiden Jokowi hari ini.
Kemudian juga ada pernyataan informasi terbaru dari cnnindonesia.com.
Yang saya bacakan tadi.
Soal ungkapan Jenderal Gatot siap terjun ke dunia politik tanah air.
Ini seolah-olah bersautan.
Seirama dengan apa yang tadi disampaikan oleh Presiden Joko.
Widodo, Bang Effendi?
Saya tadi juga mencatat.
Ini pidato yang terpendek ya.
Hampir kurang dari 10 menit saya kira ya.
Oh, 8 menit ya malah.
Jadi berapa menit ya.
To the point dan pesannya itu hanya nuansanya ya hanya.
Itu lagi, itu lagi, itu lagi.
Anda jangan masuk dalam politik praktis.
Dan tetaplah patuh pada konstitusi.
Tetaplah patuh kepada pemerintah.
tetaplah patuh kepada pemerintahan yang sah
Seperti itu ya.
Apakah pidato ini menurut Anda menunjukkan kekhawatiran seorang Presiden Jokowi?
Yang berasal dari sipil.
Jangan kita dikotomikan dong.
Justru beliau akhirnya terlupakan terhadap bagaimana mewujud nyatakan.
Institusi TNI yang menjadi komponen tunggal untuk kedaulatan bangsa ini.
Dia bukan alat pertahanan negara saja.
Tapi dia menjaga kedaulatan loh.
Nah, kata berdaulat ini kan kita berkuasa atas tanah air kita.
Nah, itu malah terlupakan menurut yang saya dengar ya.
Karena saya ada di situ.
Jadi tidak dielaborasi bagaimana misalnya meningkatkan kesejahteraannya.
Kemudian rumah sakitnya.
Kemudian belum lagi soal profesionalismenya.
Karena banyak juga saya lihat di dataran prajurit ya.
Mereka tidak memahami yang namanya undang-undang lex specialis.
Jadi ketika dia berbicara di tatanan berpikir gitu agak sulit.
Nah ini padahal kita kompetisi global ini kan ya harus ditunjang bukan hanya fisik.
Tapi juga kemampuan intelektual kan.
Ada konten dari pidatonya presiden ya.
Yang kita biasanya tunggu kan.
Oh, ini mungkin menit-menit 5 menit pertama nih.
Inilah pesan beliau.
Dia puja-puji sekaligus juga penekanan.
Eh, ini kalian begini, begini, begini ya.
Bagaimana mungkin beliau merasa bahwa.
Bukan merasa, memang.
Sebagai pemegang kekuasaan tertinggi ya.
Sesuai konstitusi kita ya.
Tetapi kok kemudian selesai begitu aja.
Tidak ada kemudian bagaimana.
Kan si prajurit nggak ngerti ini.
Jangan-jangan prajuritnya juga bertanya ini ada apa sebenarnya?
Gitu berpikir kan. Gini.
Saya tadi tunggu mudah-mudahan.
Karena di satu hari dua hari sebelumnya saya sudah berharap harap ya.
Mari kita tunggu pidatonya presiden.
Di situlah nanti kita lihat arah.
Karena kan seperti Koni tadi sampaikan.
TNI kan punya renstra.
Ya, ada renstranya yang jelas gitu.
Ada rencana strategis yang memang menjadi panduan blueprintnya TNI.
Tapi kalau itu tidak disinggung.
Apalagi sebenarnya dari sisi anggaran ya.
Di ketika Presiden Jokowi JK berkampanye kan menjanjikan.
1,5% dari PDB.
Ya itu kurang lebih 200-an triliun lah kalau dengan anggaran sekarang ya.
Tapi ini kan sekarang hanya 100.
Kurang lebih 0,8%.
Jadi saya bilang nih kenapa presiden kok arahnya fokusnya ke sini ya.
Kok domainnya kok masalah politik?
Masalah attitude, masalah behavior.
Nah itu Mbak Kony, mungkin ada mau komentar.
Sekarang arahnya justru ke situ.
Kalau aku melihatnya presiden itu berpidato dengan kekinian yang terjadi.
Karena kehebohan yang kemarin ini kan ini terus berlangsung ya.
Kalau masalah tentang kenapa misalnya beliau tidak berpikir tentang bagaimana peningkatan anggaran sesuai janji 1,5 triliun.
Bagaimana beliau?
1,5%.
Bagaimana beliau mau meningkatkan anggaran kalau dari sini nggak minta atau tidak punya sebuah roadmap, sebuah.
Tapi untuk menjadi tadi tentara negara poros maritim dunia.
Itu kan harus ada perubahan besar signifikan dong.
Misalnya ya dalam hitungan saya.
Indonesia kalau cuma inward looking, kita nggak perlu kapal induk.
Itu perlu kapal induk.
Masalah nanti mau dibelinya kapan atau kesanggupan kita kapan, itu another story.
Tapi bahwa salah satunya nih ya.
Bahwa ada kapal induk masuk.
Nah, itu penting misalnya.
Jangan lupa loh, Kon.
Pak Jenderal Gatot Nurmantio.
Visi misinya ke sana.
Jadi kita harus di kelas kilo kapal selam.
35. Global Hawk lah kalau presiden malah minta ada Global Hawk.
Nah, tapi aku belum selesai tadi jadi lupa.
Nah, maksud aku.
Kalau itu ada.
Harusnya kan ada peningkatan anggarannya gitu loh.
Kenapa nggak ada?
Waktu rapat kemarin kan beliau lebih tahu ada nggak?
Kalau nggak ada gimana?
Ada apa maksudnya?
Peningkatan anggaran dengan merubah tentara yang tadi inward looking menjadi outward looking.
Bagaimana dia meminta di minimum saja?
Sebenarnya menurut saya itu bukan argumentasi.
Jadi kalau Panglima TNI.
Hampir kalah diminta presiden.
Waktu itu siapa sih?
Minta prajuritnya dikurangi dananya pada saat perang Vietnam itu.
Presiden, ini tongkat jabatan aku mau pendek, mau diputus nih.
Apa mau dipotong nih anggaran pertahanan?
Gue taruh tongkat jabatan.
Nah, maksud saya.
Ini kan gini.
Maksudnya pimpinan tertinggi.
Mesti ngebelain lembaga.
maksudnya pak presiden
mana mungkin lah saya membangun model polos maritim dunia
Dengan harus semua berbasis anggaran.
Kalau kita berbicara tentang dua samudra.
Kita berbicara tentang kapabilitas.
Lah, sekarang gimana kita mau berbicara kapabilitas?
Kapabilitas itu kan atas ancaman apa yang kita hadapi.
Kok tiba-tiba kita di sini udah dihitung anggaran, udah.
Udah di lock oleh anggaran.
Sampai ke mana pun nggak akan pernah ketemu.
Itu kenapa saya bilang negara ini harus tegas nih.
Kita ini mau bangun menghadapi ancaman dan resiko ya.
Jadi ketika.
Kon yang membuat kebijakan itu Kemhan loh, Kon.
Kemhan yang membuat.
Panglima TNI.
Kemhan yang membuat karena dia sebagai pengguna anggaran.
Tapi kan Kemhan juga.
Dia pembuat kebijakan atas.
Tapi kan bagaimanapun yang tahu tentara seperti apa akan dibangunnya kan panglimanya juga.
Ada dalam visi misinya.
Luar biasa kok.
Kita efek deterennya sampai ke.
Oke, kalau gitu.
Oke, dari visi misi itu tuh berapa persen sih yang
Saya ini jujur ya.
Malah Jenderal Gatot itu sudah hampir frustasi sebenarnya dia.
3 tahun menganggap nggak ada yang bisa direalisasi.
Tingkat realisasi di KE saja itu sampai sekarang belum ada, nggak ada yang terrealisasi.
Kalau kita lihat ke belakang di zamannya Pak SBY, itu realisasinya di tahun pertama kedua Panglima menjabat itu sudah.
Saya kan di Komisi 1.
Nah, oleh karenanya mimpi kita menjadi negara yang punya efek deterrent, kita di udara kuat, kemudian kita di laut kuat.
Ya ini tadi yang di deploy yang ditunjukkan di Cilegon tadi.
Nggak ada yang kecuali Apache itu juga pinjaman, nggak ada yang baru.
Tapi itu bukan salahnya di tataran TNI.
Makanya kita tunggu, saya tadi menunggu.
Eh, Pak Presiden, kira-kira apa nih yang mau disampaikan?
Kalau saya nih berharap jadi asistennya presiden, kepada kalian yang telah berjasa ya menjaga kedaulatan negara.
Negara akan memberikan penghargaan. Misalnya begitulah.
Penghargaan itu Anda mempunyai peningkatan kesejahteraan, gaji naik, kemudian peningkatan alutsista.
Kumaha sih?
Enggak, jadinya masih gini. Jadinya menurut Anda, Bang.
Saya nggak ngerti kenapa Pak Presiden tidak fokus kepada bagaimana kan tadi kan dalam rangka menempatkan TNI ini sebagai garda terdepan.
Kan awal dari pidato presiden itu kan itu.
Untuk mencapai ke titik itu kan harus didukung ini.
Political will dan anggaran yang cukup.
Tapi beliau juga menekankan soal rongrongan dari dalam.
Nah, rongrongan dari dalam itu yang saya bilang tadi.
Ada di pidato.
Ada dia bilang ada orang dari dalam.
Ya, harus mengawasi tentang ancaman dan dorongan dari dalam.
Jadi artinya beliau tuh melihat nih konstelasi kita tuh terakhir-terakhir ini dari mulai pembelian, coba yang kita biasanya beli senjata nggak pernah rame.
Ataupun kalau ramai itu nggak dibuka ke publik.
Ini tiba-tiba kan semua orang jadi gaduh gara-gara 5.000 senjata ilegal berdasarkan data intelijen A1 dan ternyata nggak ilegal.
Dari pertama itu sudah tidak ilegal karena masuknya aja ada air clearance dari Departemen Perhubungan, Departemen Luar Negeri.
Lain lagi kali, Kon.
Ini kan kita bicara institusi.
Tapi aku mau bilang bahwa kekalutan ini yang membuat tiba-tiba seorang panglima bilang, saya nggak ini sama Menhan, nggak sama Menko Polhukam, yang mau aku lihat cuma satu.
Ini kan membuat kegaduhan.
Rakyat kan nggak ngerti seperti sedalam anggota apa yang terhormat anggota dewan dan nggak juga seperti akademis yang mungkin baca banyak.
Tapi maksud saya, rakyatnya jadi kacau, jadi bingung gitu loh, Pak.
Nah, itu mungkin yang sekarang kenapa beliau menekankan sekali.
Pertama, jangan berpolitik.
Itu yang begitu ditekankan.
Kembali kepada Sapta Marga dan Sumpah Prajurit itu beberapa hari yang lalu.
Saya nggak tahu ya.
Beliau kan baca itu presiden.
Mohon maaf, ini kita bukan mengkritisi presiden.
Mengkritisi juga nggak apa-apa bang.
Oke gitu ya.
Ini kira-kira dibaca semua atau itulah isi daripada pidato itu?
Bedanya apa kalau dibaca semua?
kan ini delapan menit
Siapa tahu sebenarnya masih 7 menit lagi.
Tapi nggak dibaca karena bisa jadi.
Kata Koni kan dia fokus aja.
Kepatuhan kepada pemimpin, kepatuhan kepada pemerintahan yang sah.
Tidak boleh berpolitik.
Anda udah emosional belum sih itu?
Kalau ininya sih apa intonasinya sih.
Iya, agak tinggi ya.
Agak tinggi gitu.
Agak ya suaranya itu agak tinggi gitu loh.
Sebenarnya dari kalau misalnya dari pidatonya, kemudian kegaduhan yang terjadi itu kan di tingkat atas ya semuanya.
Yang kasihan itu kan sebenarnya tingkat-tingkat bawah.
Betul.
Yang sehari-hari berhadapan menjaga yang katakanlah pulau-pulau terluar yang keadaannya udah kayak apa kita juga nggak tahu sekarang kan.
Apa yang dihadapi mereka di sana seperti apa kita nggak tahu.
Nanti kita bahas ya setelah ini kita akan mengkritik soal itu dan pastinya memperbaiki ini bagaimana ke depannya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya masih ditemani ada dua narasumber saya, Koni Rahakundini Bakri dan juga Effendi Simbolon dari anggota Komisi 1 DPR.
Mbak Kony, kalau misalnya sekarang kita lihat yang di bawah nih, kita bicara yang tataran, kita tadi dua segmen udah tataran elit ya, tinggi-tinggi.
Tapi kalau misalnya sekarang yang Anda tahu di bawah, seperti apa mereka?
Di bawah itu memang faktor kesejahteraan yang dibilang tadi mungkin ya.
Tapi kalau saya melihat sudah banyaklah perubahan yang dilakukan negara ini untuk menaikkan kesejahteraan prajurit.
Meskipun masih harapannya jelas lebih daripada itu.
Kalau bicara di bawah yang terakhir-terakhir ini, yang saya khawatirkan dan kenapa saya langsung sering kali muncul dan berbicara tentang kembalinya Panglima kepada Sapta Marga.
Karena pada saat statement di depan para purnawirawan itu menurut saya statementnya ada dua hal mengerikan.
Mengerikan pertama adalah terkait rahasia negara.
Yang katanya A1, katanya intelijen ya.
Tapi dibuka secara umum.
Itu kan menyalahi sumpah prajurit dong, rahasia negara yang harus dipegang sekeras-kerasnya.
Nah, yang kedua adalah terkait Sapta Marga, bagaimana menghormati pimpinan.
Bagaimana misalnya tanya Wiranto dengan seolah-olah apa ya? Kemudian saya urusannya nggak kepada Menhan, nggak kepada Pak Wiranto.
Urusannya kepada panglima tertinggi.
Jadi ada kesan menurut saya ya itu tidak respect gitu loh.
Padahal bahaya juga adalah kemudian begitu kata-kata pelaporan itu yang begini.
Saya sudah punya institusi yang akan saya serbu.
Mohon izin sebagai Bhayangkari.
Kata adikmu ini mohon izin untuk menyerbu.
Bayangkan ke institusi lain, waktu itu kita belum tahu institusinya apa.
Mau menyerbu gitu.
Itu beliau memegang tongkat komando.
Bagaimanapun namanya kesetiaan tentara itu, didikannya.
Chain of command-nya sangat jelas. Begitu yang atas bilang A ya sampai ke bawah. A.
Nah, di bawah ini kan pasti ada pergolakan gitu loh.
Menurut saya bagusnya kemarin itu adalah dari pihak yang dituduh institusi itu menahan diri gitu.
Tapi bukan berarti menurut saya mereka juga tidak bereaksi dengan kata-kata itu.
Apalagi ditambah lagi ada kata-kata akan kami bukan buat bukan saja menangis tapi merintih-rintih.
Ini udah kayak nonton drama Kumbara nih, apa yang mau terjadi di dunia ini, kenapa mesti ada penyerbuan, kenapa mesti ada merintih-rintih.
Jadi menurut saya.
Tadi kembali lagi ya ke pidato presiden ya.
Atau dari pidato beberapa hari yang lalu di istana.
Itu kelihatannya beliau kecewa ya.
Padahal kan kita kalau lihat Presiden Jokowi itu orangnya kan datar aja gitu kan.
Ngomongnya juga nggak susah dibaca gitu, maknanya mau ke mana gitu kan.
Kalau menurut saya pidato tadi itu sudah sangat kuat.
Dan menurut saya kenapa tidak membahas yang diharapkan beliau.
Karena memang tadi sedang sangat concern tentang apa yang terjadi beberapa hari terakhir.
Ya terhadap TNI.
Maksudnya apa sih?
Kalau TNI sih hormat gerak.
Apanya yang nggak mesti dipuji?
Dengan segala macam anggaran terbatas kita menjadi salah satu tentara terbaik gitu loh.
Ya kan, itu sudah hebat sekali.
Kita harus bangga terhadap TNI, betul.
Kalau dan kita di Pak Purnomo nih misalnya.
Kau tahu nggak pesawat tempur kita tuh Sukhoi.
Waduh, Australia aja menyerah.
Tetapi kalau masih sistem perangnya dogfight gitu loh.
Sekarang kan udah enggak.
Misalnya teknologi pesawat terbang itu.
Di mana aja udah tek selesai. Nah,
Kita ini punya enggak gitu loh.
Apalagi mau menjadi negara poros maritim dunia. Gitu.
Tadi kembali ya.
Katanya sudah bikin, beliau sampai apa frustasi.
Saya ngelihat ya.
Bukan beliau yang bilang.
Dia nggak bilang frustasi, tapi.
Saya lihat kan setiap kita raker, raker, raker gitu kan.
Tidak ada yang terrealisasi.
Jadi contoh nih.
Nah, menurut Pak Saifullah kenapa nggak terrealisasi? Kan
Kebijakan pemerintah dong.
Presiden lagi dong, political will lagi.
Kalau presiden terlalu fokus kepada infrastruktur.
Itu satu hal.
Tetapi kedaulatan negara.
Pertahanan negara nggak bisa juga disandingkan begitu saja.
Atau dibandingkan dengan hal hal yang lebih bersifat.
Yang katakanlah sosial.
Kalau saya nggak ngertinya begini.
Kalau memang dibilang Pak Panglima sudah menyiapkan itu.
Kenapa dong kita masih stuck di MEF?
Biar bahasa sederhana ke rakyat semua.
Lu mesti jaga kedaulatan ini.
Menjaga keutuhan ini.
Mesti perang ke mana pun.
Sekarang kita negara poros maritim dunia.
Jadi menurut saya.
Kita meminta rapat ini ditunda.
Kita panggil Menteri Keuangan.
Semua deh kita panggilin.
Eh, kumaha sih?
Kok nggak diberikan alokasi cukup sih?
Alasannya nggak ada uang.
Nah, kalau nggak ada uang.
Tuhan selalu baik ke kita.
Jaga negeri ini.
Tapi kalau suatu ketika.
Ada aneksasi ke negeri kita.
Kita nggak siap.
Battlefield yang model satu aja.
Kalau ada tiga.
Tadi aja banyak kekurangannya kok.
Alat komunikasi juga belum.
Kalau itu kan dari.
Dari zaman dulu kan selalu tidak terintegrasi.
Dibenerin dong.
nah siapa yang mesti dibenerin
Kan bukan presiden.
Pelaku nggak bisa.
Oh nggak pelaku dong Pak.
Dia bukan pembuat kebijakan.
Loh, kalau presiden semuanya.
Presiden yang
Oh begini loh Bu.
Posturnya itu mesti begini.
Bahwa gelarnya ke sana.
Ya enggak lah.
Tugasnya Kementerian Pertahanan.
Tugas bersama-sama Panglima TNI.
Kalau presiden mesti merumuskan semua.
Dia jadi segala macam dong.
Kesian banget presiden kita ini.
Mesti mikirin segala.
Visi misi itu kan tunggal.
Implementasinya kan harus dilakukan.
Atau bagaimana roadmapnya kan?
Saya punya datanya.
Ketika dia Panglima TNI juga ada.
Kemudian Menhan dalam kebijakan yang.
Mewujud nyatakan kebijakan presiden ada.
Itu sudah sekarang berjalan berapa persen ini?
Sudah 3 tahun.
Ya, kalau dari sisi.
Kalau Bang Effendi lihat.
Karena kan zero growth juga kan.
Nah, itu juga kan aneh. Nah, itu dia.
Jadi berapa persen kira-kira?
Maksudnya dari visi misi segala.
Yang sudah dipaparkan pada saat itu.
di depan komisi satu
Kalau dari sisi pengadaan alutsista sih ya.
Hampir nggak ada.
Hampir nggak ada.
Masalahnya kadang-kadang soal proses KE-nya lah.
Proses inilah.
Paling depan mereka dia fight untuk lembaganya sendiri.
Mungkin itu maksudnya. Itu maksud saya, karena kenapa kalau Misalnya nih ya, pertanyaan saya. Sudah belum?
Sampai hari ini nggak terjawab karena saya belum ketemu Pak Tito nanyain misalnya.

Apa yang dibikin? Apakah ya misalnya saya melihat dari laporan.
Kita lihatlah di
Masyarakat. Tiba-tiba misalnya polisi-polisi itu jenderal-jenderalnya bukan saja belajar ke Amerika ke mana.
Langsung juga ke Cina ya. Menurut saya beliau artinya Pak Tito sudah melihat bahwa oh sekarang Indonesia itu.
Dengan menjadi negara poros maritim dunia, keamanannya itu harus sudah lebih ke luar. Makanya dikirim ke
Kita kan non alignment, jadi boleh aja ke mana pun, termasuk ke Cina. Apalagi Cina itu kan dekat sama kita.
We like it or not, mereka tuh neighbor kita. Kemudian misalnya di ASEAN, sekarang kan suara
Polisi malah ada di kancah ASEAN. Ke mana misalnya? Contoh ya, poros maritim dunia. Itu dia. Kita
Jeda dulu, kita jeda dulu. Itu saya melihat, saya sudah mengerti arahnya. Arah pembicaraan aku kan. Arah.
Mbak Kony, bahwa memang di sini pimpinan tertingginya dari institusi itu yang harus firm dan.
Memperjuangkan. Waduh, bukan memperjuangkan lagi. Itu dia kan. Oke. Nah, bukan memperjuangkan. Ngotot-ngototan. Oke, nah, nanti.
Kita dengar ceritanya. Udah. Ya. Oke, kita jeda dulu sekarang. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kembali di CNN Indonesia Prime News, dialog kita pada malam hari ini masih terkait dengan
Ulang tahun TNI ke-72. Mbak Kony, oke, kita sebenarnya juga tidak mungkin untuk
Menegasikan apa yang sudah kita bahas selama tiga segmen tadi. Tapi sekarang oke lah, kita lihat.
Ke depannya sekarang. Siapa yang harus paling bertanggung jawab atas katakanlah mungkin.
Beberapa hal yang progresnya kurang selama 3 tahun terakhir ini. Menurut saya yang paling bertanggung
Jawab adalah sekali lagi Panglima TNI karena beliau yang mengintegrasikan sebenarnya ketiga.
Angkatan itu menjadi negara poros maritim dunia itu seperti apa. Jangan salah, menjadi negara poros maritim dunia tidak.
Kita berarti angkatan laut, tetapi bagaimana angkatan udara sebagai payung dari angkatan laut.
Umbrellanya, dan kemudian Angkatan Darat yang harus ada ke depan. Dan, sebentar, Tuh kan, kalau dipotong melulu bagaimana mau selesai? Nah ini sebentar, enggak, biarin aja kita berdialog, ini bukan lagi ceramah.
Oke. UO-nya beliau Mabes TNI itu kecil, UO-nya Angkatan Darat jauh lebih besar. Dan beliau itulah.
Yang kemudian, sorry nih, dia komplain, kenapa gua nggak bisa mengendalikan UO anggarannya tiga angkatan?
Jadi belanjanya si Dara.
Laut, udara itu.
Tidak di bawah kendalinya Panglima TNI.
Beda UU ini.
Kenapa juga harus bawahnya dia?
Kalau dia mau rubah, dia rubah aturan dari awal dong.
Justru undang-undangnya mengatakan begitu.
Makanya dia pernah berupaya ke presiden.
Meminta nomenklaturnya dipisah.
Yang di bawahnya ada tiga angkatan.
Tapi kan ini nggak sedang dalam rangka.
Menceritakan curhatnya Pak Gatot Nurmantyo kenapa.
Dan dia jadi frustasi terus masuk politik.
Taruh, taruh. Aku biarin dulu aku selesai ini.
Kemudian yang kedua adalah Kemhan.
Jadi Kementerian Pertahanan sendiri.
Bagaimana kan buku putih pertahanan itu?
Menentukan bagaimana kita mau ke depan.
Contoh nih ya, mau menjadi negara poros maritim dunia.
Pertama ya, kalau terkait industri pertahanan.
Itu harus si buku putih itu.
Terkait kepada juga buku putihnya.
Juga Kementerian Perindustrian.
Kementerian Keuangan. Karena semua kan harus integrated.
Contohlah Australia. Australia itu tiba-tiba.
Mengeluarkan doktrin baru perang udara.
Itu semua tersusun rapi gitu.
Si industri mesti ngapain, si
Ini kan nggak ada.
Makanya bagaimana mungkin dan tadi kalau dibilang.
Si presiden juga yang mikir ya, wah stres.
Saya udah bilang tadi.
Tetap aja PMN nggak bisa sendiri karena ada.
Panglimanya di sana gitu kan, beda kita sama Amerika Serikat.
Kecuali satu gitu loh.
Di bawah satu pintu atau main hankam pangap.
Itu mungkin mudah. Nah, tapi kan sekarang.
Kan sekarang kelihatan jadi lain.
Kemhan sepertinya cuma bela negara.
Aja gitu kan, karena dianggap.
Tidak harus visi poros maritim dunianya.
Nggak kelihatan juga gitu.
Seperti saya bilang, kalau konkretnya menurut saya.
Begitu visi poros maritim dunia, berhenti itu MEF.
Kamu sih kelihatannya marah sih sama Panglima ya.
Aku bukan marah, pegel gitu.
Maksud aku tuh kenapa sih TNI kita nggak kelihatan?
Mau ke mana menjadi tentara.
Kalau lihat dari visi misinya.
Ketika beliau menjadi calon, dicalonkan oleh
Presiden, luar biasa kok, benar-benar.
Kita akan menuju negara.
Setara dengan Korea dan Jepang.
Tahun demi tahun.
Nggak ada yang terrealisasi.
Ya, tapi Nggak berarti juga beliau terus nggak berarti. Belanja-belanja barang modal. Dan ini diakui oleh
Beliau terus harus.
Lebih banyak kepada kunjungan kepada ulama-ulama.
Kepada partai-partai. Mendingan kalau gitu dia kunjungan.
Sering-sering ke Kementerian Pertahanan gitu loh maksud aku.
Jadi sekarang gini deh.
Ini nggak akan selesai nih, nggak akan selesai.
Ini nggak akan selesai.
Tapi sekarang gini lah, oke lah Bang Effendi tadi bilang.
Sudah agak-agak frustasi.
Sudah pernah Anda melihatnya seperti itu.
Sangat jauh gitu ya, tidak mungkin bisa merealisasikan semuanya.
Tapi yang paling realistis sekarang.
Apa yang bisa dilakukan?
Defense, bertahan saja sampai.
Bukan hanya anggaran saja.
Anggaran yang sudah di.
itu tidak terrealisasikan lagi oke
Itu tidak terrealisasi.
Daya serapnya.
Terhadap belanja barang modalnya juga.
Tidak bisa direalisasi.
Nah, saya di sisa waktu ini.
Kembali ya, saya berharap.
Bahwa kebijakan presiden itu.
Tidak hanya sebatas 8 menit tadi.
Oke. Tidak hanya sebatas soal.
Menit tadi ya.
Mudah-mudahan ada menit yang berikutnya.
Yang mungkin saja tidak terbaca oleh beliau.
Ya, di saat pidato itu.
Karena kita sedang membahas.
Anggaran 2018 sekarang.
APBN. Kami sangat berharap ya.
tahun dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas

Dari PDB, baru kembali lagi ke normal.
Agar belanja barang modal ini.
Bisa dan Harvard.
Pemeliharaan dan juga.
Perawat luar biasa.
Itu dengan segala.
Ya kalau diomongin logistik juga parah, tapi kan.
Nggak usah, kita mau bahas lagi. Enggak dong, harus dibahas.
Udah mau habis 4 menit.
Di lain waktu, tapi terima kasih.
Mbak Kony dan juga Bang Effendi.
Sudah di sini semoga Iya. Dirgahayu TNI. Dirgahayu TNI. Semoga.
Semua kritik dan saran yang tadi.
Sudah bertebaran di sini ya, terutama tiga segmen.
Awal yang kita bahas yang soal politik itu tadi.
Terima kasih Mbak Kony, Bang Effendi. Terima kasih sudah di sini.
Dan rangkuman fokus bahasan.
Kami malam ini akan segera hadir.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.